Batalnya Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 juga berdampak pada sejumlah IKM di Kota Solo.
Nah, salah satunya adalah Sanggar Wayang Gogon yang dipercaya untuk membuat souvenir resmi Piala Dunia U20.
Margono, pemilik sanggar wayang Gogon di Jebres Solo, harus merelakan mimpinya sebagai pembuat souvenir resmi Piala Dunia U20.
Setelah FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Padahal Margono telah dipercaya menjadi salah satu pembuat souvenir Piala Dunia U20 oleh pemerintah Kota Solo dan penyelenggara Piala Dunia U20 Indonesia.
Ia pun telah mengirimkan 8 contoh souvenir Piala Dunia U20 ke FIFA untuk dipilih sebagai souvenir resmi Piala Dunia U20.
Ini adalah salah satu dari 8 souvenir yang diajukan ke FIFA untuk nantinya dipilih satu menjadi souvenir resmi Piala Dunia U20.
Namun sejak FIFA mencabut Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Sejauh ini belum diketahui nasib dari souvenir ini.
Margono mengaku telah membuat 8 desain souvenir Piala Dunia U20.
Dengan memadukan maskot Piala Dunia U20 Bacuya atau Badak Bercula 1 dengan wayang kulit sejak Februari 2020.
Menurut Margono, 8 contoh calon desain souvenir itu diminta langsung oleh pemerintah Kota Solo.
Untuk diajukan ke panitia penyelenggara Piala Dunia U20 di Indonesia.
Bapak Sekdin, beliau berkenan untuk supaya agar saya membuat contoh atau membuat souvenir U20.
Tapi dalam berbentuk desain, dari desain dalam komputer.
Dari saya pribadi kalau untuk desain komputer saya kurang paham dan kurang mampu.
Akhirnya saya membuat bentuk jadinya.
Tentu saja kecewa, semua orang pasti kecewa, guys, seluruh masyarakat Indonesia juga kecewa.
Termasuk saya, khususnya IKM atau UKM, terutama yang membuat souvenir atau nanti yang akan jualan.
Atau nanti yang akan membuka stand atau bazar itu mereka sangat berharap untuk event sebesar ini.
Tingkat internasional diselenggarakan di kota Solo khususnya.
Diakui Margono, pembuatan 8 contoh desain souvenir Piala Dunia U20 itu.
Menggunakan bahan asli kulit dan kayu premium.
Ditambah lagi pekerjaan dilaksanakan secara manual.
Semua.
Margono mengaku belum menghitung harga satuan souvenir tersebut.
Namun ia mencontohkan saat gelaran ASEAN Para Games lalu.
Pihaknya membuat souvenir serupa yang dibanderol dengan harga Rp200.000 per buah. Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.